Pemerintah belum bisa mengendalikan kenaikan harga pangan khususnya telur ayam yang saat ini menembus angka lebih dari Rp30.000 per kilogram.
Presiden menjanjikan harga telur akan stabil dalam 2 pekan ke depan.
Namun saat ini masyarakat kenaikan harga pangan dirasa berat.
Dan apa kemudian jurus pemerintah untuk mengatasi kenaikan harga?
Kita akan membahasnya bersama dengan dua narasumber yang bergabung dari luar studio.
Ada Pak Igusti Ketut Astawa, Pak Ketut Deputi Bidang Ketersediaan dan Stabilitas Pangan dari Badan Pangan Nasional, Bapanas.
Dan juga ada Pak Peter Abdullah Rejalam, Direktur Riset Core Indonesia.
Pak Ketut, Pak Peter, selamat sore. Kabar baik semuanya?
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya.
Bapak-bapak, saya yakin tentu topik yang kita bahas sore hari ini adalah keresahan dari banyak masyarakat.
Khususnya ibu rumah tangga yang menghadapi.
Harga telur di atas Rp30.000, bahkan di beberapa daerah Rp40.000 per kilogramnya.
Pak Ketut, jadi apa jurus yang akan diambil oleh Badan Pangan untuk bisa mengendalikan, membuat kembali harga telur ayam stabil?
Baik, terima kasih Pak Sirait, Pak Rijal.
Salam hormat buat Pak Peter nih, salam kenal.
Pertama gini Pak, artinya tatkala ada kenaikan harga telur ini, kita harus tahu dulu problemnya kan.
Nah, problemnya ini kan ada beberapa hal.
Yang pertama adalah tadi apa yang disampaikan oleh Bapak Presiden, bahwa adanya kenaikan daripada pakan.
Yang kedua adalah normalnya kebutuhan.
Normalnya kebutuhan ini juga artinya ada kenaikan permintaan sehingga akan terjadi juga kenaikan harga.
Yang ketiga adalah stabilisasi atau produksinya stabil.
Jadi namanya telur kan tidak bisa tiba-tiba kita produksi banyak.
Tidak kan begitu.
Sehingga dia produksinya normal seperti itu, sehingga sementara kebutuhannya naik.
Sehingga adalah terjadi beberapa kenaikan harga yang sudah kita lakukan beberapa kali langkah-langkah untuk menurunkan harga.
Nah, apa jurusnya yang akan kita lakukan?
Yang pertama kali adalah kami sudah mengajak semua stakeholder dalam hal ini teman-teman peternak untuk menurunkan harga.
Kenapa? Karena kami sudah mengonsepkan harga acuan yang baru.
Acuan yang baru kenormalannya adalah 22 sampai 24.
Kemudian di konsumen adalah 27.000.
Nah, karena tiba-tiba isu kenaikan kebutuhan yang begitu melonjak, artinya ada kenaikan kebutuhan, maka harga menjadi naik.
Oleh karena itu langkah-langkah pertama yang kami lakukan adalah yang akan kami lakukan yang mendesak ini adalah operasi pasar.
Di samping ke depan adalah bagaimana membangun ekosistem penugasan yang lebih adil.
Demikian yang bisa kami sampaikan, Pak Rijal.
Baik, Pak Ketut.
Operasi pasar dan penetapan harga acuan ini pernah juga dilakukan ketika komoditas yang lain susah ataupun harganya mahal, katakanlah minyak.
Bagaimana Anda bisa yakin bahwa ini bisa mengendalikan harga?
Begini, produksi telur kita sebagaimana sampaikan Pak Menteri tadi kan cukup stabil.
Yang pertama kita masih surplus sebenarnya.
Artinya dengan pola tadi, pola operasi pasar, saya yakinkan dan bisa diyakinkan bahwa itu akan kembali bisa normal dan terbukti.
Sekarang kan sudah mulai turun.
32 turun ke 30.
Kemudian di farm sendiri sudah dari 27 sudah sekarang ada beberapa farm sudah menjual antara 25 sampai 26.
Artinya kecenderungan turun sudah ada.
Ke depan kita akan bergerak terus sehingga kita berharap kepada kesetimbangan yang baru.
Artinya harga yang ada sekarang ini akan menuju kesetimbangan yang baru.
Sehingga dengan tadi kenaikan pakan dan lain sebagainya akan membentuk keseimbangan baru yang relatif membuat petani juga tidak rugi.

Hilirnya tidak terlalu diberatkan.
Baik, saya ke Pak Peter.
Pak Peter, dari kacamata Anda, apakah antara problematika yang tadi sudah diidentifikasi oleh Pak Ketut dan teman-teman di Badan Pangan,
Dan langkah yang diambil dengan operasi pasar dan juga menetapkan harga acuan Rp24.000.
Ini sudah tepat untuk menjawab permasalahan yang ada soal harga telur ayam ini?
Saya kira apa yang disampaikan oleh Pak Ketut tadi.
Ya, menjelaskan sebagian dari faktor penyebab kenaikan harga pangan.
Khususnya telur dalam hal ini.
Yaitu mulai normalnya permintaan.
Sementara produksi masih terbatas.
Di tengah kondisi yang mobilitas masyarakat sudah mulai pulih, ya.
Permintaan sudah pulih.
Ini memang permintaan akan barang-barang pangan kita semakin meningkat.
Sementara di sisi lain.
Dari produksi barang barang pangan kita.
Masih relatif terbatas.
Sehingga ada gap antara permintaan dengan pasokan.
Nah, yang menariknya adalah.
Dengan kondisi seperti itu.
Kalau kemudian Pak Ketut tadi menyampaikan solusinya adalah operasi pasar, ya.
Ya, pertanyaannya tentunya adalah kembali operasi pasar itu menggunakan supply dari mana.
Ya, ini yang akan menjadi kendala kita.
Ya karena tentunya ini harus dijelaskan oleh pemerintah.
Kalau ada selisih atau gap antara permintaan dan penawaran.
Ya tentunya ini tidak bisa dijawab hanya dengan sekedar mengatakan akan ada operasi pasar.
Tidak dijelaskan sumber suplainya dari mana.
Karena kan persoalannya kan dari sisi supply yang terbatas tadi.
Itu yang pertama.
Yang kedua adalah.
Selisih harga ini.
Adanya harga yang begitu tinggi di tingkat konsumen.
Tadi juga disebutkan oleh Pak Menteri.
Khawatirnya, dan ini biasanya terjadi.
Itu adalah tidak dirasakan oleh di tingkat petani.
Harga di tingkat petani ya tidak setinggi itu.
Jadi yang melebar itu adalah gap antara harga di tingkat produsen petani dengan harga di konsumen.
Ya, artinya ini ada permasalahan yang umumnya terjadi.
Apa itu pak? Spekulan kah atau
Distribusi kita adalah bermainnya di.

Faktor di pedagang ini saya kira juga.
Banyak dipengaruhi oleh isu-isu yang terjadi belakangan ini.
Makanya disebutkan kalau pemerintah sudah mulai sibuk ngomongin adanya isu kenaikan harga BBM.
Harga yang lain-lain, BBM-nya belum naik, harga yang lain udah naik duluan.
Ini bisa juga menjadi faktor penyebab kenaikan dari harga telur dan harga pangan yang lain.
Berarti ada di distribusi juga ya Pak Peter persoalannya.
Kalau kemudian Anda membaca bahwa ini bisa jadi kemudian ada di permainan di pedagang.
Ini kan agak klasik ya sebetulnya, hanya berbeda-beda komoditasnya saja.
Begitu sekarang telur, yang lalu-lalu komoditas yang lain, Pak Peter.
Saya kira kita paham ya, hampir semua komoditas pangan kita kan ada permasalahan di distribusi.
Dan juga bermainnya para pedagang di dalam penetapan harga. Ya.
Ini ya saya kira permasalahan klasik yang memang menjadi tantangan bagi pemerintah.
Bagi kita semua untuk menyelesaikan.

Apa yang terjadi di tingkat konsumen itu bisa dirasakan juga dinikmati di tingkat produsen.
Bukan hanya sekedar dinikmati oleh para pedagang.
Oke, baik. Saya kembali ke Pak Ketut. Pak, ada dua poin tadi.
Pertama, kalau kemudian mau ada operasi pasar, suplainya dari mana ini perlu dijelaskan.
Dan kedua adalah bagaimana dengan kemungkinan ini ada yang bermain di level pedagang.
Ini kan juga harus dicari dan diidentifikasi betul bahwa kalau kemudian ada kemungkinan.
Ada yang bermain di level pedagang sehingga harga menjadi naik.
Baik, terima kasih Pak Rinjat, Pak Peter.
Saya mungkin luruskan satu hal dulu.
Yang pertama, berdasarkan data yang kami punya, pada saat kenaikan harga ini,
Posisi harga di farm itu sampai 27 sampai 28.
Artinya sebenarnya normal.
Ada kenaikan yang cukup besar di farm sebenarnya.
Artinya saya ingin mengatakan tidak ada permainan di tengah.
saya ingin mengatakan begitu tidak ada mafia
Artinya memang data yang kami miliki adalah di farm dari 27 sampai 28.
Bahkan ada yang 29. Itu di sentra.
Nah, kemudian sampailah di ujung sampai 32 karena dia pengemasan dan distribusi dan lain sebagainya.
Saya kira masih normal di tengah sampai hilir masih normal posisinya menurut saya.
Memang di awalnya agak tinggi.
Nah, yang kedua, Bapak Ibu mohon juga dilihat, teman-teman.
Saya kira di bulan Februari kalau tidak salah, betapa turunnya harga telur.
Ya kan, pernah di bawah sampai 16.000.
Sehingga ini memang ada peluang ditambah isu dan lain sebagainya.
Sehingga ada kemungkinan peternak ingin mengembalikan kerugian yang pernah dialami.
Itu salah satu yang menurut saya perlu juga kita bareng-bareng kita pahami.
Yang kedua adalah dari mana kita akan melakukan atau sumber telur yang dalam rangka melakukan operasi pasar.
Saya kira begini, berdasarkan data yang ada,
Per periode Juli atau September saja sebenarnya kita masih surplus.
Otomatis pasti ada telur.
Pasti ada telur. Sehingga kita akan mengambil dari sana dan mengajak teman-teman untuk menormalkan kembali.
Saya barusan rapat dengan teman-teman baik dari peternak layer dan lain sebagainya, petelur, termasuk koperasi.
Mereka sepakat untuk menurunkan. Karena apa?
Ini mereka sudah kami sampaikan bahwa harga harus turun.
Memang ada tadi mereka menyampaikan ada pakan dan lain sebagainya.
Yang begitu naik, DOC dan lain sebagainya.
Tapi mereka sudah sepakati dalam waktu dekat ini akan turun.
Sehingga saya jamin dengan melakukan pendekatan persuasif dengan teman-teman semua.
Ditambah dengan pelaksanaan juga nanti operasi pasar. Kami kasih target, Pak.
2-3 hari kalau nggak turun, kita akan lakukan operasi.
Artinya sumber-sumber telur kami sudah tahu dari mana kami akan mengambil telur.
Dengan angka yang kita akan terapkan bagaimana penerapan harga acuan tadi.
Ya, ini harga acuan kita bentuk.
Berdasarkan komitmen, Mbak.
Artinya tatkala kita berkomitmen membangun yang namanya harga acuan.
Mestinya stakeholder semua melaksanakan dengan baik, dengan penuh komitmen.
Itu prinsipnya, sehingga sekali lagi proses kenaikan telur ini.
Sekali lagi, satu lagi yang perlu juga saya luruskan, bahwa bisa saja.
Pedagang ini kan punya stok.
Artinya pada saat dia beli tinggi, stoknya bisa sampai 5 hari.
Nah, tatkala Pertamina turun, ini harus kami pantau.
Tatkala peternak sudah menjual di harga 24, ini harus kita pantau benar.
Kita harus gerakkan semua stakeholder kita.
Di sini bisa menggerakkan teman-teman Satgas Pangan, dinas tempat akan memantau.
Karena pada saat sudah kita pastikan di farmnya turun menjadi 24 atau 25.
Maka akan terjadi juga keseimbangan.
Yang tadinya 30 bisa jadi ke 27.
Harapan kita begitu sehingga kita harus bareng-bareng.
Tidak mungkin Satgas Pangan apa teman-teman Batan Pangan sendiri bekerja.
Tapi ini melibatkan semua pihak.
Baik.
Itu Satgas Pangan termasuk juga pelaku usaha.
Sehingga kita bisa bareng-bareng mengajak.
Untung boleh, tapi jangan memaksa menyusahkan masyarakat.
Untung boleh, tidak dilarang untung.
Tapi benar-benar yang budget untuk.
Demikian mungkin yang bisa saya sampaikan. Terima kasih. Baik.
Pak Peter, dengan situasi yang ada.
Anda yakin bahwa dalam 2 pekan seperti yang dijanjikan oleh Presiden,
Harga telur akan kembali stabil.
Dan apa yang menurut Anda perlu disiapkan oleh pemerintah ketika diproyeksikan bahwa sampai dengan akhir tahun nanti
Harga pangan akan mengalami kenaikan.
Tapi dijawab nanti, kita break dulu, kami akan segera kembali.
Ya, kita lihat kemarin Presiden Jokowi sampai belusukan ya ke pasar-pasar.
Ini Pak Peter dan juga Pak Ketut karena harga pangan dan juga harga telur yang sudah 2 pekan ini cukup tinggi harganya.
Pak Peter, 2 pekan, dalam 2 pekan kata Presiden.
Ini akan stabil kembali.
Anda yakin dengan langkah yang diambil dan situasi yang ada saat ini?
Itu bisa terrealisasi?
Sebelumnya saya ingin mengomentari dulu ini.
Tadi kan disebutkan akan dilakukan operasi pasar dengan menggunakan surplus produksi.
Nah, ini menarik ya.
Kalau ada surplus produksi dan kemudian tidak ada permasalahan di distribusi,
Tidak ada permainan di.
Antara konsumen dan produsen.
Kenapa terjadi lonjakan harga justru ketika terjadi surplus produksi?
Ini kan agak bertentangan dengan statement dari Pak Ketut tadi di awal bahwa.
Ini ada permasalahan tingginya permintaan yang tidak bisa dicukupi dengan produksi.
Sementara operasi pasar disebutkan akan ditutup dengan surplus produksi.
Nah, ini kan agak bertentangan ya. Itu yang pertama.
Yang kedua adalah lonjakan harga yang terjadi ketika harga produksi disebutkan cukup tinggi.
Dan kemudian pemerintah juga meyakini dengan persuasi akan bisa menurunkan harga.
Itu juga mengkonfirmasi adanya ketidakberjalanan mekanisme pasar.
Kan harga seharusnya berada di titik keseimbangan antara supply dan demand.
Tanpa ada perlu adanya persuasi, harga akan berada pada titik keseimbangan itu.
Ketika harganya begitu tinggi dan itu bukan merupakan harga keseimbangan.
Sehingga perlu dipersuasi untuk turun pada harga keseimbangan.
Itu memastikan, mengkonfirmasi adanya permainan di tengah.
Sehingga perlu dipersuasi.
Jadi itu yang menjadi pertanyaan saya.
Kalau kemudian ditanyakan kira-kira langkah-langkah pemerintah apakah akan efektif, ya.
Nah, ini tantangannya saya kira sangat berkaitan dengan isu yang sekarang sedang rame-ramenya nih.
Yaitu isu kenaikan harga BBM.
Kalau kenaikan harga BBM subsidi itu terjadi.
Upaya pemerintah tadi saya kira akan sangat sulit untuk bisa efektif.
Karena tentunya akan
Tergilas oleh isu kenaikan harga BBM subsidi.
Saya kira kenaikan harga BBM subsidi ini akan menjadi trigger baru kenaikan harga barang-barang pangan termasuk telur nantinya.
Nah, ini saya kira pemerintah harus benar benar melihat sekuen ya dari kebijakan kebijakan itu.
Bagaimana mungkin kita di satu sisi meredam harga,
tapi di sisi lainnya justru kita mengambil kebijakan yang bisa menjadi pengembangan
Mengambil kebijakan yang bisa menjadi pemicu kenaikan harga-harga.
Oke, karena saling berkaitan ya Pak Peter.
Saya langsung dijawab oleh Pak Ketut.
Ternyata pernyataan Pak Ketut justru menimbulkan pertanyaan baru lagi untuk Pak Peter.
Kalau begitu dari mana dan mengapa kemudian harganya melejit justru?
Kalau memang surplus tadi Anda katakan.
Pak, mohon izin, Pak Peter mungkin udah tahu juga kan.
Namanya bisnis di telur, di daging itu kan namanya apalagi masa tahan apa masa bertahan barang itu.
Relatif agak terbatas, sangat erat kaitannya dengan isu kan Pak ya, sangat rentan kan.
Pasti itu rentan.
Di samping memang kebutuhan menanjak, otomatis petani sudah mengalami kerugian yang kemarin.
Otomatis mereka kan bisa serempak mengatakan kasih angka dong yang wajar.
Karena kami punya data, Pak. Data kami berdasarkan prognosa masih surplus.
Sepakat dengan apa yang disampaikan Pak Menteri Pertanian.
Yang kedua, harga di farmnya memang tinggi.
Semua farm tinggi, Pak, data yang kami punya.
Yang arusnya biasanya 20 sekian, sekarang kami punya waktu kenaikan yang tinggi itu, rata-rata sampai 28, sampai 29. Di farm loh Pak ya.
Artinya itu yang saya sampaikan, di fundnya udah tinggi, otomatis ke 32 ini kan dikit, Pak.
Wajar, karena dia pengemasan dan lain sebagainya.
Nah, ini yang saya maksud, artinya di satu sisi tambah.
Kebutuhan normal semua.
Yang kedua adalah adanya juga tadi yang apa disampaikan bahwa.
Harga-harga pakannya juga tinggi.
Yang ketiga adalah tadi isu serempak nih.
Ada mungkin misal satu contoh, ada bantuan langsung tunai.
Ini menjadi trigger mereka sebagai isu yang diangkat.
Tapi bukan salah, Pak. Tapi ini menjadi isu yang menarik buat saya sebagai pelaku usaha.
Sekarang turun nih, yuk kita bareng-bareng.
Nah, ini yang saya tangkap tuh begitu.
Sehingga menjadi alasan yang dominan bahwa teman-teman di peternak ingin mengembalikan kerugian yang selama ini.
Yang pada bulan Januari, Februari kalau tidak salah.
Nah, ini menjadi isu bareng-bareng. Ini ada isu yang cocok untuk menaikkan secara bersama.
Di samping kebutuhan horeca dan lain sebagainya.
Surplus tidak menentukan bahwa dia harus turun.
Kan itu Pak ya, karena ada momen-momen yang tepat untuk bagi sebagian besar petani.
Satu, untuk mengembalikan kerugian yang mereka miliki.
Oleh karena itu tadi saya sudah sekali lagi sampaikan, kami rapat, dua kali kami rapat, artinya sudah kecepatan turun.
Teman-teman peternak mengatakan, Pak, pada saat turun, tolong dong kami dibantu juga.
Oleh karena itu Badan Pangan sudah melakukan banyak hal sebenarnya, Pak.
Artinya tatkala petani turun kita lakukan tadi penelitian dari surplus ke defisit, jagung misalkan kita bantu mereka.
Sehingga ini yang kita akan bangun.
Demikian Pak Peter, Pak Sarait.
Baik, baik. Pak Ketut, bagaimana exit plan-nya, exit strateginya kalau dalam 2 pekan ini tidak berhasil juga menurunkan harga telur ayam?
Tadi Pak Peter menjelaskan ini juga bergantung pada nanti pemerintah apakah akan menaikkan harga BBM subsidi misalnya atau tidak.
Ini kan juga perlu dipertimbangkan karena sudah 2 pekan ini naik dan bagaimana kalau ini tidak bisa juga berhasil menurunkan harga?
Saya masih ingin melihat kondisi real, Pak.
Artinya kesepakatan, kesepahaman yang kami buat.
Barusan kami rapat kok sebenarnya dengan teman-teman. Artinya teman-teman sepakat untuk di farm sudah akan turun.
Itu yang kami pegang satu dulu. Artinya nanti akan ada di tengah dan di hilir nih.
Nah, tengah dan hilir ini akan kami bergerak semua menggunakan teman-teman Satgas harus bareng-bareng turun untuk mengajak, menghimbau.
Karena tadi ini bicara terkait bagaimana konsumen mendapatkan harga yang wajar, bukan harga yang murah.
Pak ya, tapi harga yang wajar.
Petani bisa tersenyum, bahagia.
Pedagang bisa untung, konsumennya juga bisa tersenyum.
Dan yang memerlukan telur juga bisa.
Ini harus kita jaga, tidak bisa kita tekan di satu sisi saja.
Oleh karena itu, kesetimbangan baru itulah yang kita akan bentuk.
Yang pertama harga keseimbangan baru yang kita sepakati yang kemarin adalah 27.000, Pak.
Nah, ini yang kita kejar. Bagaimana kita mencapai ya langkah-langkah harus kita gerakkan semua.
Sekali lagi tidak bisa hanya badan pangan, semua akan bergerak.
Teman-teman di Kementan, Kemendag, Satgas Pangan, Pemda akan bergerak untuk memantau.
Segera memantau, ini tidak bisa tidak harus kita capai harga kesetimbangan yang 27.000.
Oke, baik. Baik, Pak Peter, terakhir dari Anda, singkat menutup diskusi kita.
Ya, saya kira jelas ya disampaikan Pak Ketut tadi. Ya.
Kata kuncinya adalah bagaimana para pedagang, para petani, ya, farm, khususnya bukan petani saya sebutnya, farm.
Itu ingin mengembalikan, menutup kerugian yang lalu.
Itu kan tersirat bahwasanya surplus produksi itu tidak semuanya dilempar ke pasar, ada yang ditahan.
Itu yang sebenarnya yang tersirat dari apa yang dijelaskan oleh Pak Ketut.
Sehingga pemerintah sangat yakin bahwasanya pendekatan ya, pemerintah kepada mereka itu akan bisa menurunkan harga.
Sehingga nanti harga itu ya berulang disebutkan oleh Pak Ketut, harga itu tetap memberikan keuntungan yang cukup kepada pedagang, kepada petani.
Tapi dengan catatan sekali lagi, ya, ini kesepakatan ini bisa bubar Pak Ketut, ya, bisa bubar kalau seandainya pemerintah menaikkan harga BBM subsidi.
Karena sekali lagi ya dorongan dari para pihak ya, terutama dari pedagang di tengah ini.
Untuk mendapatkan keuntungan lebih itu pasti akan besar ketika memang ada momentum.
Ada masa yang periode yang mereka bisa memanfaatkannya untuk mendapatkan keuntungan yang lebih.
Saya kira ini yang harus di, sekali lagi saya berulang-ulang mengusulkan kepada pemerintah.
jangan naikkan harga bpm subsidi dulu karena ini akan menarik inflasi yang lebih tinggi kenaikan harga yang lebih tinggi

tapi juga dikira dengan keuntungan yang lebih tinggi
Oke, jadi kalau harga BBM naik nanti ini bisa tidak.

Banyak hal yang kemudian jadi melejit dan rakyat semakin menjerit.
mungkin kira kira seperti itu tapi kita akan lihat nanti
Apakah apa yang disampaikan Pak Peter itu akan terjadi?
Atau kemudian kita tentu berharap harga telur sebagai pangan yang dibutuhkan oleh masyarakat ini bisa dikendalikan.
Dan dalam 2 pekan seperti dijanjikan oleh Presiden Joko Widodo.
Terima kasih banyak untuk diskusinya, Pak Peter.
Pak Ketut, kita lihat akan seperti apa nanti upaya-upaya yang dilakukan.
Dan semoga bisa menurunkan harga telur di tengah-tengah masyarakat.
Selamat sore, terima kasih.